The Big Start Indonesia Season 3 memperluas pandangan dalam membaca setiap peluang untuk meraih kesuksesan.
Tidak sulit karena sekarang udah sangat dimudahkan kita untuk mengeksplor knowledge, mendapatkan tips praktis menjalankan bisnis.
Ya, termasuk di acara The Big Start ini menarik banget karena pada saat kita menjalankannya itu kita terus belajar.
Challenge-nya banyak, dan justru di saat-saat kita menghadapi challenge tersebutlah potensi berkembang itu besar adanya.
Lebih ke arah edukatif. Dilihat dari bentuk tantangan-tantangan, challenge-challenge yang dilalui para peserta.
Ada banyak pressure yang diberikan kepada peserta dan kemudian hasil akhirnya harapannya adalah mereka mendapatkan sebuah pembelajaran.
Sebuah perspektif baru bagaimana menjalankan bisnis dengan baik dan benar.
Challenge demi challenge dilalui, terjadi one-on-one mentorship, konsultasi yang kami berikan pun lebih banyak kepada mereka.
Beberapa contoh kompetensi yang harapannya adalah digarap atau di-develop di teman-teman peserta adalah.
Satu, berkaitan dengan bagaimana mengelola brand identity mereka, mengelola financial planning, dan juga bagaimana mengelola logistiknya.
Dan di sinilah di mana JNE menjadi strategic partner buat para pebisnis untuk melakukan pengiriman barang-barang atau produk mereka.
Saya suka sekali dengan semangatnya teman-teman di JNE nih, bahwa memang spirit mereka adalah delivering happiness.
Kerennya di acara The Big Start Indonesia.
Ini, mereka juga membantu nih untuk pembekalan dari segi bagaimana sih kemudian delivering the product caranya dengan baik dan benar.
Harapannya bisa membantu mereka ke depannya memajukan bisnis mereka.
Bahwa apa yang sudah mereka dapatkan itu bisa diterapkan dalam keseharian mereka menjalankan bisnis.
Ayo Creativepreneurs, kembangkan potensi diri, jalani dengan konsistensi.
Buktikan pada mereka.
Saksikan The Big Start Indonesia Season 3 di YouTube channel blibli.com sekarang juga.